Sebaiknya kamu istirahat, Dinda.
Jangan terlalu dipaksakan.
Jika Dinda jatuh sakit.
Sudah membuat Kakang susah dan yang lainnya.
Negeri seberang lautan.
Kenapa harus dibawa ke seberang lautan?
Mereka akan dijadikan budak belian di sana.
Antar aku ke tempat saudagar itu.
tidak ada di situ
Aku sudah sangat lelah.
Sampai kapan aku harus menghafal isi dari kitab ini? Sampai Raden benar-benar mengerti isi kitab ini.
Pelajaran yang paman berikan.
Terasa tidak ada habisnya.
Menenun sebuah kain.
Membutuhkan waktu yang tidak sedikit.
Jika Raden membutuhkan kain yang bagus.
Raden harus bisa menenun benang satu persatu.
Untuk apa aku menenun kain?
Aku tidak mau menjadi tukang tenun.
Bukan untuk menjadi tukang tenun, Raden.
Tetapi kalau Raden ingin menjadi pintar dan bijaksana,
Raden harus bisa menghafal tata krama terlebih dahulu.
Kitab ini sangat tebal, Paman.
Aku tidak perlu menjadi orang pandai.
Bukankah raja selalu ditemani?
Oleh orang-orang yang pandai seperti paman.
Menjadi seorang raja atau pemimpin.
Bukan hanya duduk di singgasana saja.
Menjadi seorang raja.
menjadi seorang raja
Dibutuhkan kepintaran dan bijaksana.
Lanjutkan penghafalanmu, Raden.
Kebijaksanaan adalah kebaikan.
Yang didahului oleh kejujuran.
Seorang pemimpin adalah cermin dari rakyatnya.
Karena seorang pemimpin adalah sebuah harapan.
Memastikan sampai mana.
Raden Purbamenak sudah bisa menyelesaikan setengah kitab Tata Krama.
Jika saja Raden tidak tertidur.
Jadi Raden Purba Menak baru belajar ilmu tata krama.
Bukankah seharusnya ia sudah belajar ilmu memanah, Ki?
Berarti ini kemunduran, Ki.
Aku juga sudah sangat bosan dan sangat lelah.
Bulu mataku terasa keriting.
Setiap kali membaca tulisan-tulisan di kitab ini.
Jika kamu guru yang bijaksana dan mumpuni.
Tentu saja, kamu pasti tahu.
Kitab Tata Krama yang terlebih didahulukan.
Daripada ilmu kanuragan dan lainnya.
Raden Purba Menak akan menjadi kesatria yang baik di tanganku.
Kalau dia berhasil melatih Purba Menak.
Maka dia yang akan mendapat jasa dari Gusti Prabu.
Dan namaku semakin terpuruk karena dianggap gagal melatihnya.
Tidak, tidak, tidak, tidak, tidak.
Tunggu sebentar, Ki.
Ki Banyak Sumba tersinggung.
Untuk melatih Raden Purba Menak diberikan padaku.
Bukankah semua ini untuk kebaikan Raden Purba Menak, Ki?
Kau seolah ingin mengatakan bahwa Raden Purba Menak masih dalam pengawasanku, Ki.
Jangan tersinggung dulu, Ki Banyak Sumba.
Kalau ada hal yang ingin Ki Banyak Sumba ajarkan kepada Raden Purba Menak.
Itu akan jauh lebih baik.
Karena Raden Purba Menak harus menjadi ksatria yang kuat.
Itu syarat untuk menjadi seorang raja.
Untuk mengasah pisau, perlu yang ahlinya, Ki.
Seharusnya Raden Purba Menak tidak harus mengandalkanmu, Ki.
Karena aku punya wewenang khusus untuk melatihnya.
Karena aku uwak kandungnya, Ki.
Jangan banyak gerak ya, Nyi.
Bagaimana keadaannya, Bi?
Gak apa-apa, Ki. Hanya terkilir.
Dinda Dewi, sebaiknya kamu istirahat, Dinda.
Jangan terlalu dipaksakan.
Aku khawatir jika Dinda jatuh sakit.
Tidak apa-apa, Kakang.
Justru aku ingin minta maaf.
Sudah membuat Kakang susah dan yang lainnya.
Aku sama sekali tidak terbebani dengan keberadaanmu.
Justru aku bisa senang jika bisa memenuhi keinginanmu.
Kesedihanmu juga kesedihanku.
Kebahagiaanmu juga kebahagiaanku.
Maka kurangilah kesedihanmu.
Aku hanya ingin melihat senyum cintaku yang seperti dulu.
Tapi kesedihanku belum terbayar, Kakang.
Bayangan Pamanah Rasa masih terus memenuhi benakku.
Aku sudah tidak sanggup lagi, Kakang.
Aku mohon tersenyumlah.
Senyum inilah yang membuatku selalu bersemangat menghadapi gejolak kehidupan.
Hahaha.
apa yang kamu mau sebenarnya
oh aku ingin tahu

sudah sangat serius
Kang Keling, si Surkan ke mana, eh? Sampai sekarang juga belum kembali ke tempat.
Wajar Sulkan belum kembali. Karena orang tua sekarang sudah memperketat penjagaan.
Anak-anaknya. Dan wajar, Surkan belum kembali sampai saat ini.
Ya, tapi bagaimanapun juga si Surkan harus kembali ke tempat.
Paman, jangan membuat mereka curiga. Atau
Aku tidak akan melepas totokan paman.